Setelah menyisir kampung yang diduga menjadi sarang narkoba.
Polisi menangkap 28 orang dan menyita barang bukti 350 gram sabu,
Pil ekstasi dan ganja sintetis.
Selain itu, polisi juga menyita uang tunai sebesar 35 juta rupiah.
Serta senjata tajam dan berbagai jenis peralatan elektronik.
Hasil kegiatan ya yang dilakukan secara mendadak tentunya.
Didapatkan begitu banyak sekali barang bukti.
Di antaranya ya bisa saya sampaikan.
Kita mengamankan 26 orang.
Tentunya mereka ini sebagai pelaku.
Yang nantinya juga akan ditetapkan sebagai tersangka.
Karena pemerintah sudah menyatakan bahwa.
Narkotika ini termasuk dalam kejahatan yang sangat berbahaya.
Orang yang diamankan dibawa petugas ke Mapolres Jakarta Utara.
Untuk penyelidikan lebih lanjut.
Rencananya pihak kepolisian akan membuat lokasi ini.
Sebagai kampung tangguh.
Agar tidak ada lagi peredaran narkoba.
Gunawan Sugro, Jakarta.